Warga Jakarta harus bersiap mencetak ulang KTP elektronik setelah Jakarta tak lagi menjadi ibu kota di tahun 2024 nanti.
Bagaimana generasi muda ini lebih.
Jadi aku lebih banyak lokal sih sekarang.
Kalau karburator mungkin lebih tinggi ya, kalau knalpot kan lebih di bawah. Knalpotnya dulu.